Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais hari ini memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Untuk diperiksa terkait kasus kebohongan atas pengeroyokan Ratna Sarumpait.
Setidaknya lebih dari 1.000 orang dari persaudaraan alumni 212 diklaim mengawal pemeriksaan itu.
Amin Rais tiba di Polda Metro Jaya pukul 10.15 waktu Indonesia Barat.
Didampingi putrinya Tasnim Fauziah dan tim pengacara.
Masa dari Persaudaraan 212 yang mengawal pemeriksaan Amin Rais.
Ikut bergerak ke Polda Metro Jaya setelah berkumpul di Masjid Munawar, Pancoran, Jakarta Selatan.
Sebelum masuk ke ruang Ditkrimum Polda Metro Jaya, Amin sempat memberikan keterangan kepada awak media.
Amin mengutip pernyataan Kadiv Humas Polri Irjen Setyo Wasisto.
Yang menyebut pemanggilannya berdasar keterangan Ratna Sarumpait.
Namun Amin mengaku ada kejanggalan dalam pemanggilannya.
Bapak Irjen Polisi Setyo Wasisto menyatakan.
Bahwa saya dipanggil berdasarkan keterangan Ratna Sarumpaet.
Nah, ini surat panggilan untuk saya.
Tertanggal 2 Oktober ya.
Padahal Sarumpaet ditangkap baru 4 Oktober.
Ini sangat janggal.
Ratna Sarumpaet pada tanggal 2 Oktober belum memberikan.
Keterangan apa pun ke polisi, kok surat panggilan untuk saya sudah jadi duluan.
Apakah ini upaya kriminalisasi?
Selain mengungkapkan kejanggalan pemanggilannya,
Amin Rais juga meminta Presiden Joko Widodo mencopot Kapolri Tito Karnavian.
Amin menunjukkan salinan artikel Indonesia Leaks.
Yang menyeret nama Kapolri dalam indikasi kasus kejahatan transaksi.
Ini merupakan pemanggilan kedua Amin Rais dalam kasus hoax yang menjerat aktivis Ratna Sarumpaet.
Saat berita pengeroyokan terhadap Ratna Sarumpait menyebar, Amin Rais merupakan salah satu orang yang membela Ratna.
Ia juga hadir dalam konferensi pers yang dilakukan oleh Prabowo Subianto.
Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais selesai diperiksa oleh polisi terkait dengan kasus hoaks Ratna Sarumpait.
Usai diperiksa, Amin mengatakan dihormati oleh penyidik.
Sebelumnya Amin Rais merasa ada kejanggalan dalam proses hukumnya.
Bertepatan dengan pemeriksaannya, Amin juga sempat menyinggung tadi mengenai kasus korupsi dan mendesak Kapolri Tito Karnavian dicopot dari jabatannya.
Sejumlah pihak termasuk kubu TKN Jokowi Maruf mempertanyakan apa motif Amin Rais sebenarnya.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio sebelah kiri saya.
Sudah ada Bang Surya Iman Wahyudi, Dit Advokasi dan Hukum BPN Prabowo.
Sandi. Bang Surya, selamat malam.
Dan di sebelah Bang Surya sudah ada Bang Rasman Arief Nasution, anggota TKN Jokowi Maruf.
bang rasman selamat malam apa kabar
Malam, sehat, alhamdulillah.
Tadi kami juga sudah sempat mewawancarai Kadiv Humas Mabes Polri, Irjen Pol Setyo Wasisto yang juga menjawab masih terkait dengan topik dialog kita pada malam hari ini.
Sebelum kita mulai dialog, kita coba lihat dulu tadi Pak Amin sudah selesai keluar dari gedung pemeriksaan, kemudian memberikan pernyataan kepada media.
kita dengarkan kembali apa yang disampaikan oleh pak amin rais berikut ini
Untuk makan dan sholat dan ngobrol sana kemari ya.
Jadi itu demikian smooth, demikian bagus.
Dan pertanyaannya itu straight ya, tidak pertanyaan yang muter-muter apalagi jebak.
Tidak ada. Jadi saya terima kasih sekali ya.
Jadi makanya tadi kalau ingin tanya.
Ingin tahu, siang tadi makan gudeg ayam kampung.
Kemudian ditantang kalau mau bawa nasi jamblang juga masih ada.
Nasi timbel, nasi timbel.
Tapi kalau terlalu banyak kan nggak cukup.
Karena tadi mendampingi Pak Amin juga tadi Bang ya, sepanjang pemeriksaan.
Di awal ketika sebelum masuk sempat agak berapi api Pak Amin Rais ke media.
Tapi terakhir tadi kita lihat.
Tampaknya agak melunak usai pemeriksaan.
Sebenarnya tadi prosesnya seperti apa, Bang Surya?
Ya, bukan berapi-api.
Karena memang kondisinya ketika datang di depan lobi sudah kredit gitu kan.
Sampai tim hukum yang harus mendampingi saja ke dalam tertukar orang gitu kan. Nah, gitu kan.
Jadi kemudian desakan dari media untuk ada sedikit statement dari beliau.
Ya, pada prinsipnya beliau menyampaikan bahwa pertama sempat meragukan.
Karena suratnya itu dari panggilan itu dibuat tanggal 2.
Diterima tanggal 4.
Sementara Ratna itu apa namanya ditangkap tanggal 4.
Kemudian menyampaikan pernyataan press conference itu tanggal 3.
Ya, sekitar jam 8 malam itu kan.
Menyampaikan bahwa dia menyatakan mengakui bahwa dia tidak dianiaya dan dia menyatakan dia berbohong.
Dan meminta maaf kepada orang orang yang dibohonginya gitu.
Bang Surya, tadi kami juga sempat mewawancara.
Dari Pak Setio Wasisto ya, tadi saya juga sudah jelaskan.
Mengenai kejanggalan tadi yang disebutkan sudah dijawab juga.
Misalnya begini, tadi saya mengutip saja apa kata Pak Setio.
Bahwa mengenai tanggal itu memang ketika polisi sudah tahu, sudah langsung mengeluarkan surat dan lain sebagainya.
Ini yang kemudian akhirnya sebenarnya itu masih sesuai dengan prosedur dari pihak kepolisian.
Kalau kejanggalan lain misalnya apa?
Tadi kan Pak Amin katakan ada sejumlah kejanggalan.
Kejanggalan apa yang paling membuat Pak Amin Rais bertanya tanya terhadap proses pemeriksaannya ini?
Yang di dalam apa di luar nih? Yang di luar, yang di dalam?
Ya, ketika sudah mulai dipanggil oleh pihak kepolisian sepanjang prosesnya ini.
Ya, kalau dalam proses itu kan biasa normal ya, standar.
Orang dipanggil, diperiksa, ditanya nama sesuai dengan KTP.
Ya sempat diprotes bahwa ini nama saya, nama lengkapnya adalah.
Kalau gelarnya Profesor Dr. Muhammad Amin Rais MA.
Jadi ada salah, mohon diperbaiki.
Ya akan diperbaiki.
Ya, biasa orang diperiksa nama sesuai KTP, alamat pekerjaan.
Pendidikan, riwayat keluarga, riwayat pekerjaan.
Sampai dengan ditanya sehat jasmani, rohani dan bersediakah diperiksa.
Dan dalam hal apa diperiksa, yaitu kaitannya dengan apa.
Tersangka Ratna Sarumpait yang menyampaikan apa namanya kabar apa namanya bohong itu kan.
Nah, kemudian ya sampai masuk kepada proses-proses.
Kenapa sampai ada jumpa pers?
Kenapa sampai ada dorongan untuk kepada kepolisian.
Untuk mengusut dan menegakkan hukum keadilan karena ada seorang anak bangsa yang sudah ibu-ibu, nenek-nenek tua gitu kan, yang 70-an.
Itu jawabannya Pak Amin.
Ya, seperti itu.
Oke, Bang Surya, kalau sempat juga diarahkan bahwa ini mengarah ke kriminalisasi.
Kenapa bisa sampai Pak Amin Rais membuat pernyataan atau berpikir demikian?
Ya, sekarang ini kan konteksnya ini mungkin karena kebetulan.
Karena situasinya lagi apa namanya tahun politik.
Kemudian yang dipanggil ini adalah juga ya satu sisi dia Dewan Penasehat.
Kemudian juga di tim BPN Prabowo Sandi juga penasehat juga.
Jadi apa namanya, kalau sudah masuk ke wilayah politik itu, apalagi ketika hukum di sana, maka bisa memungkinkan terjadinya hal-hal yang.
Artinya masih sekedar dugaan?
Ya, bukan menduga.
Kalau kami kan fokus di bidang pendampingan hukum ya.
Nah, kalau ada kawan-kawan bertanya kepada saya terkait dengan kok banyak sekali elemen elemen masyarakat.
Dari unsur-unsur ormas keagamaan dan sebagainya, kepemudaan sebagainya.
Ingin hadir memberikan support moral.
Ya saya bilang silahkan bertanya ke yang menggalang aksi dan sebagainya.
Nah, karena memang alasan mereka ternyata apa namanya, jangan sampai proses proses pemeriksaan itu.
Yang memang harusnya kan kita pemeriksaan itu kan.
Tadi memang betul betul profesional.
Dan Polri berbesarkan pada aturan yang ada.
Dan pasal pasal yang digunakan juga aturannya ada.
Cara menanyanya pun juga transparan.
Dan orang menjawab lugas, bahkan direkam.
Jadi tidak bisa untuk didikti apa oleh siapa gitu.
Karena kuasa sifatnya saksi ini hanya menjelaskan perbantuan yang mana yang perlu disesuaikan kata-kata yang itu.
Oke, oke, saya ingin ke Bang Rasman.
Melihat sepanjang pemeriksaan hari ini ya.
Mungkin sejak kemarin.
Juga dari.
Seperti apa Pak Amin Rais menyikapi kasus hoax Ratna Sarumpait ini.
Sampai tadi juga akhirnya selesai.
Dari TKN Jokowi Maruf melihat ini sebenarnya bagaimana sih Bang?
Apakah lagi lagi banyak juga hal hal yang perlu dipertanyakan atau seperti apa?
Kalau memandang sesuatu itu terlalu suuzon.
Suuzon itu maknanya adalah mencurigai.
Tapi dalam konteks ini mungkin kami agak berbeda.
Inilah potret bahwa Pak Amin itu terlalu mencurigai pihak kepolisian.
Sehingga akhirnya beliau sempat mengatakan ada dugaan kriminalisasi.
Bagian mana yang menurut Bang Rasman Pak Amin mencurigai pihak?
Dari kemarin sore beliau sudah mengatakan.
Bahwa dia akan datang hari Rabu.
Lalu kemudian akan membuka satu kasus atau cerita.
Terkait dengan kasus yang sedang mengendap di KPK.
Dari dua pernyataan ini menurut saya.
Pak Amin menunjukkan ketidaksiapannya.
Sebagai warga negara untuk diperiksa dalam pengertian diklarifikasi.
Ini kan masih dalam tahap saksi.
Itulah yang menyebut bahwa tadi kelihatan betul.
Guntingan clipping koran.
Kemudian ada surat yang salah.
Tulis nama dan lain sebagainya.
Tetapi kan alamatnya, tanggal lahirnya, tempat tinggalnya itu kan.
Tentu yang dituju itu Pak Amin Rais gitu.
Tapi oke lah.
Begitu menggebu-gebunya Pak Amin Rais.
Sebelum beliau diperiksa oleh penyidik.
Maka begitu keluar.
Malah membalik memuji polisi gitu.
Nah, artinya apa?
Bahwa ada inkonsistensi.
Seharusnya beliau itu.
Harus di awal.
Bisa membuktikan bahwa ada dugaan kriminalisasi.
Nah, ternyata di dalam dilayani dengan makan.
Kemudian hanya waktu 3 jam.
yang tadi jalan enam jam
3 jam banyak rehat.
Istirahat dan lain-lain.
Kalau di KPK saya mendampingi klien.
Bisa 12 jam sampai 15.
jadi apa yang anda simpulkan bang rasman
Dugaan dari Pak Amin Rais.
Adanya tindakan kriminalisasi.
Maka itu terbantahkan pada hari ini.
Benar-benar melakukan sikap.
Melakukan proses penyelidikan itu.
Secara baik dan sesuai dengan prosedurnya.
Oleh karena itu maka.
Saya melihat apa yang dilakukan Pak Amin Rais hari ini.
Menjadi potret baik bagi polisi.
Polda Metro dalam hal ini penyidik profesional.
Ada yang membuat saya agak sedikit tergelitik.
Oke, apa
Kemarin Pak Slamet Ma'arif selaku ketua alumni.
Ini kan beliau.
Di luar lawyer yang ada sampai 300 orang.
Beliau mengatakan kami akan kawal.
Kami tidak mau lagi ada ulama yang dikriminalisasi.
Ini dalam tanda kutip pikiran saya.
Bahwa urusan hoax.
Seorang Ratna Sarumpait.
Tidak ada hubungannya.
Dengan masalah ulama.
Meskipun beliau sebagai alumni ketua.
Kejahatan yang dapat dibuktikan secara.
Nyata dan mata telanjang. Adalah.
Yang menimbulkan.

Ini dan dia bercerita kepada banyak orang termasuk.
Kepada Pak Prabowo.
Itu kan dia.
Dapat mendengar.

Melihat atau merasakan.
Tentu polisi melihat Pak Amin ikut press conference.
Maka Polri mengatakan oke kita periksa Pak Amin.
Nah, untuk apa?
Menurut saya mereka telah mencederai, dugaan saya nih.
Mencederai negarawannya seorang Pak Amin Rais.
Seharusnya Pak Amin Rais mengatakan.
Walaupun itu bersimpati kata beliau tadi.
Bentuk simpati orang datang boleh saja.
Tapi kalau saya Pak Amin dengan nama besar yang saya miliki.
Saya akan katakan sudah cukup.
Enam orang saja masuk ke dalam.
Lawyer aja pun hanya bisa masuk enam orang.
Kemudian kamu nggak usah datang, pantau aja perkembangannya.
Karena ini bukan gerakan untuk mempressure.
Di pressure juga nggak ada guna.
Maka saya katakan tadi pagi di salah satu TV swasta.
Mau 1.000 orang pun datang, mau 500 orang pun datang.
Mau 6 orang pun datang atau 3 orang.
Maka Polri harus tetap objektif dalam melakukan proses penyelidikan.
Oke, Bang Surya, menanggapi apa tadi Bang Rasman katakan tadi.
Tadi ada akhirnya ada juga ternyata masa yang mengawal.
Ini sudah kita bahas juga sebenarnya semalam.
Ini bisa jadi ditafsirkan bahwa ini sebuah gerakan pressure.
Kelompok pressure untuk masuk ke dalam ranah hukum proses ini.
Sebenarnya bagaimana sih dari tim hukum Pak Amin Rais sendiri?
Kalau kita memandang bukan sebuah pressure ya.
Jadi begini, memang sebelum kan panggilan pertama tidak hadir.
Panggilan kedua setelah dirapatkan akan dihadiri kan.
Walaupun dengan beberapa protes terkait administrasi dan dugaan dugaan kok ini tanggal yang berbeda.
Dari kejadian penangkapan, kemudian konferensi persnya Ratna.
Yang kejadiannya berbeda antara tanggal surat panggilan kan begitu.
Nah, memang ada kita baca juga di Romol Rakyat Merdeka ya.
Itu ada pernyataan Pak Kadif Humas itu menyampaikan bahwa Amin Rais tidak usah takut.
Ya kan, kalau dipanggil datang saja ya untuk mengklarifikasi gitu kan.
Jadi seperti pembahasan di dalam itu menimbulkan ketakutan kepada, jadi seolah-olah gini.
Ini saya polisi akan manggil Anda, Anda nggak usah takut gitu kan.
Padahal kalau polisi itu saya kira fokusnya fokus aja.
Dia panggil orang, ya kan, sekali, dua kali, tiga kali, bahkan kalau ada tersangka terlapor.
Mangkir yang diperlukan upaya hukum paksa itu bisa dilakukan kan gitu.
Jadi saya kira polisi profesional dengan bahasa bahasa hukumnya.
Tanpa harus menemukan sedikit bahasa politik.
Kok yang mau dipanggil ketakutan gitu kan.
Nah, itu menurut kami sehingga kemarin saya bantah bahwa Pak Amin sama sekali tidak takut.
Ya kan, bahkan ini orang dari zaman Orde Baru.
Sudah berani juga menggelorakan suksesi gitu kan.
Di mana waktu itu sangat situasi yang sangat otoriter ya kan.
Apalagi di era sekarang yang sangat bebas, terbuka, demokratis seperti ini.
Tentu tidak ada kekhawatiran bagi Pak.
Tapi dengan pengawalan tadi itu sebenarnya Pak Amin mengiakan tidak sih sebenarnya Bang Surya?
bahwa ada sejumlah masalah oke nggak apa apa deh saya juga dikhawatirkan kalau kata bang rasman
Pak Amin itu kan harusnya sebagai seorang negarawan justru dirugikan, kira kira begitu ya.
Dengan ada pengawalan massa ini untuk apa gitu.
Tapi Pak Amin sendiri sebenarnya mau ada pengawalan massa tadi?
Saya kira begini, kembali ke konteksnya sosok.
Pak Amin pribadi ya, bahwa beliau ini adalah seorang tokoh nasional ya kan.
Pendiri sebuah partai besar juga, kemudian pernah jadi ketua umum Ormas Islam terbesar di Indonesia juga gitu kan.
Nah, tentu sebagai seorang tokoh bangsa yang juga banyak umatnya, ya kan, banyak pendukungnya.
Tentu tidak mau apa namanya sebuah proses proses itu masyarakat atau yang memberikan dorongan moral itu tidak mau ada sebuah proses penjaliman gitu.
Kenapa?
Saya katakan kemarin kenapa ada 212 itu adalah sebuah bagian daripada akumulasi kekesalan umat dalam hal ini bahwa ada kasus yang nyata-nyata bisa untuk diangkat ke ranah hukum tapi tidak dijalankan kan begitu.
Nah, oleh karena itu maka sempat terjadi keheranan kan, prosesnya panjang gitu. Bahkan ketika diponis pun kan ditahannya tidak di lapas.
Oke, nanti saya akan ke Bang Rasman.
Ke Bang Rasman.
Pada prinsipnya kan dorongan mereka hadir itu saya pahami bahwa silahkan kalau Pak Amin mau datang, silahkan Anda mau periksa juga kami nggak masalah, yang penting bagaimana prosesnya itu.
Satu hal lagi Bang Surya yang kemudian menarik perhatian adalah ketika Pak Amin menyampaikan tadi di awal bahwa menyinggung mengenai kasus korupsi di KPK hingga meminta Pak Tito untuk dicopot.
Ini motifnya apa dan kenapa?
Nanti Bang Surya jawab dan juga saya ingin ke Bang Rasman.
Harus jeda terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime News, kita masih membahas mengenai proses pemeriksaan terhadap Pak Amin Rais dan hal-hal yang sempat terjadi pada hari ini.
Saya masih bersama dengan Bang Surya dari BPN Prabowo Sandi, tepatnya di Dit Advokasi dan Hukum, dan juga ada Bang Rasman Arif Nasution dari TKN Jokowi Maruf.
Sebelum nanti akan juga ke Bang Surya menanyakan sebenarnya apa Pak motif Pak Amin kemudian mengungkapkan kasus KPK dan lain sebagainya.
Tapi Bang Rasman mungkin bisa menanggapi tadi apa yang sudah disampaikan oleh Bang Surya sebelumnya.
Bahwa itulah yang saya katakan tadi.
Bahwa pada hari ini apa yang dimaksud dalam pikiran Pak Amin dibantah sendiri oleh Pak Amin.
Bahwa Polri itu ternyata sangat persuasif.
Mereka itu istirahat begitu lama.
Dan membaca itu hal yang biasa, ada perbaikan, ada segala macam.
Tapi yang jadi persoalan sekarang adalah muncul masalah baru.
Apa itu? Pak Amin mengatakan bahwa ada dugaan korupsi.
Sehingga meminta Pak Tito Karnavian mundur sebagai Kapolri.
Atau diberhentikan, dicopot oleh presiden.
Nah, ini persoalan serius.
Maka saya mengatakan ini cerita akan mengembang ke mana?
Urusan hoaxnya Ratna Sarumpait sudah menyebar ke mana-mana.
Menyasar ke Pak Amin Rais, menyasar ke Iqbal, menyasar ke Pak Prabowo.
Nah, sekarang dimunculkan lagi ada masalah baru misalnya.
Yang mengatakan harus dicopot Pak Kapolri.
Dengan mengatakan istilahnya itu buku merah dan lain sebagainya.
Nah, bagi kami ini seharusnya ini fokus gitu loh.
Kalaupun menang harus terhormat, kalaupun bermartabat.
Yang jadi persoalan sekarang, Pak Amin saya minta dengan tegas.
Melalui forum yang mulia ini.
Agar dapat membuktikan apa yang beliau sampaikan tadi.
Terkait permintaan Pak Amin agar Pak Tito Karnavian dicopot sebagai Kapolri.
Kalau tidak ini dapat dibuktikan, maka ini akan menjadi gunjingan baru.
Kegaduhan baru, keonaran baru yang terjadi di republik ini.
Kita tidak akan pernah selesai lagi.
Kapan kita berkampanye secara damai?
Ini akan menimbulkan masalah baru.
Kegaduhan di antara dua kubu gitu.
Kalau menurut Bang Rahman apa?
Motif Pak Amin ini apa menyampaikan ini? Sebelum nanti akan saya ke Bang Surya.
Pak Amin menurut saya melontarkan sesuatu dalam tanda kutip dugaan saya.
Untuk mengalihkan isu.
Bahwa persoalan pemeriksaan terhadap beliau.
Dengan rangkaian cerita dari seorang Ratna Sarumpait.
Menyebar menjadi urusan Pak Tito Karnavian.
Nggak ada hubungannya.
Pak Tito Karnavian itu Kapolri.
Kalau ada tindakan korupsi yang melibatkan beliau.
Silahkan proses di KPK dan lain sebagainya.
Tetapi kenapa masih hari ini?
Maka saya katakan kemarin sebelumnya.
Di salah satu TV swasta.
Kalau Pak Amin mengetahui ada tindakan kejahatan oleh pejabat negara.
Kemudian dibiarkan begitu saja.
Maka Pak Amin patut diduga melindungi kejahatan itu.
Nah, kenapa ketika beliau akan dipanggil?
Oleh pihak yang berwajib.
Dan itu adalah hak konstitusional warga negara untuk dipanggil juga.
Hak konstitusional dari penyidik juga untuk memanggil.
Kemudian untuk datang atau menolak.
Itu ada juga hak yang mengatur itu.
Tapi dalam konstruksi hukum yang kita pahami.
Apa yang dilakukan oleh Pak Amin.
Ini sudah terbukti tadi.
Di awal beliau itu sangat berambisi dan reward.
Artinya beliau tidak terima.
Bahwa dipanggil seolah-olah ada dugaan kriminalisasi.
Bahkan saya lihat Hanum juga ada di situ tadi.
Kan putri beliau.
Ya, bukan yang Hanum.
Yang putri beliau, bukan?
Jelas menunjukkan di situ bahwa.
Bagaimana beliau itu.
Merasa bahwa ini persoalannya sangat serius.
Padahal ini hanya proses pemeriksaan biasa.
Tidak ada bedanya dengan Iqbal kemarin dengan 34 pertanyaan.
Tadi juga Pak Amin saya lihat 30 pertanyaan.
Tapi yang menjadi serius adalah.
Pak Amin harus bisa membuka sampai tuntas.
Persoalan yang terkait dengan Pak Tito Karnavian.
Dan itu masalah baru melebar lagi.
Masalah baru lagi, ingat.
Polri itu pengayom dan pengaman masyarakat.
Kalau gaduh lagi di tingkat kepolisian.
Kita mau pilpres.
Oke, kita dengarkan lagi pernyataan Pak Amin Rais.
Mengenai sempat menyinggung mengenai kasus korupsi.
Dan juga sempat meminta Kapolri Tito Karnavian.
Untuk dicopot dari jabatannya.

Alasannya antara ini pelajari sendiri.
Saya yakin stok kepemimpinan.
Polri yang jujur dan mengabdi bangsa dan negara.
Masih banyak untuk mengganti Pak Tito.
Polisi tulang punggung keamanan nasional.
Tapi kalau ada oknum yang tidak benar.
Tentu harus diganti.
Hari Rabu saya akan datang di.
Setelah itu saya akan membuat sebuah cerita.
Bukan cerita ya.
Yang insya Allah akan menarik perhatian.
Yang ini hubungannya.
Tentang penegakan hukum.
Yang sudah mengendap lama.
Pelan-pelan.
Untuk menanyakan apa sebenarnya yang mendorong Pak Amin.
Sampai menyatakan seperti itu.
Ini sudah sejak kemarin ya?
Sejak hari Selasa ya.
Kemudian dipenuhi pada hari ini.
Tapi lagi lagi hanya sepenggal.
Kita belum dapat clearnya seperti apa.
mungkin bang surya bisa membantu menjelaskan
Sebenarnya apa yang dimaksud oleh Pak Amin sih, Bang?
Yang dimaksud Pak Amin itu.
Yang saya tangkap, saya pahami adalah.
Bahwa sehari sebelumnya beliau akan menyampaikan apa.
Sebetulnya yang disampaikan Pak Amin hari ini.
Terkait dengan apa namanya.
Meminta kepada presiden.
Untuk mencopot atau mengganti Pak Kapolri itu.
Tentu dilihat nanti ada ujungan tadi kan bahasanya.
Agar ini kepolisian betul-betul.
Profesional, jujur, mandiri.
Untuk menjadi pengayom rakyat kan begitu.
Nah, tidak bisa kita bantahkan juga.
Bahwa yang sudah beredar.
yang sudah disampaikan pak amin itu
Sebetulnya sudah beredar juga.
Banyak disampaikan oleh tokoh-tokoh.
Termasuk oleh mantan wakil ketua KPK ya.
Pak Bambang Wijoyanto ya.
Yang sudah beredar juga.
Terkait dengan berita Indonesia Leaks itu.
Yang melalui proses konfirmasi panjang gitu.
Bahkan itu disebut mencoba untuk ketemu langsung dengan Pak Kapolri.
Tapi Pak Kapolri tidak bersedia gitu kan.
Nah, di satu sisi di dalam itu.
Terindikasi juga dari itu proses berita acara persidangan.
Dan sampai dengan diponis itu.
Ternyata ada dua anggota yang apa namanya penyidik.
Yang ditarik kan begitu kan.
Nah, di satu sisi ya Pak Amin saya rasa.
Dia dipanggil ke Polda, apa namanya.
Kaitan dengan institusi polisi.
Institusi Polri ya dia ingin.
Bahwa institusi Polri ini betul-betul.
Kembali ke jati dirinya yang fitrah.
Makanya waktu di BAP pemeriksaan tadi.
Beliau sampaikan bahwa.
Dari zaman ketika kita pasca Indonesia merdeka.
Sampai dengan sekarang.
Itu kepolisian selalu dijadikan sebagai benteng utama.
Untuk menjaga keamanan ketertiban masyarakat.
Oleh karena itu maka.
Ketertiban keamanan masyarakat itu kata beliau ya.
Tergantung kepada bagaimana aparat keamanan.
Untuk betul-betul menegakkan hukum yang adil.
Tanpa tebang pilih.
Tanpa pandang bulu.
Kemudian tidak tajam ke bawah.
Tapi tumpul ke atas.
Tapi polisi ini kata Pak Amin.
Memang secara struktur.
Di bawah presiden ya kalau sekarang ya.
Tetapi secara independensi.
Dia menegakkan hukum.
Tidak bisa untuk diintervensi kan begitu kan.
Nah, jadi saya menangkapnya.
Bahwa yang sampai Amin itu bahwa.
Karena beliau hari ini diperiksa polisi.
Di satu sisi ada.
Yang sudah beredar luas dan dipahami.
Itu ada proses apa namanya.
Jadi karena bertepatan saja gitu, bertepatan.
Istilahnya itu apa namanya?
Spontan aja itu sekalian.
Disampaikan gitu kan.
Jadi Tapi spontan kan sudah dari kemarin.
Sudah dari kemarin.
Hari ini sebutan disampaikan.
Maksudnya adalah bahwa ini.
Lembaga kepolisiannya harus bersih.
Harus rapi gitu kan.
Dan pertanyaan adalah sekarang berani nggak?
Penegakan hukumnya itu diproses itu.
Karena sepemahaman kami juga begini.
Kalau ada seorang jenderal polisi.
Apakah Kapolri atau dia.
Bintang 2, bintang 3 dan sebagainya.
Ketika namanya disebut.
Ketika tidak benar itu.
Tentu ada rasa berani untuk tampil gitu kan.
Mengklarifikasikan gitu kan.
Baik, Bang Surya.
Bagaimana kalau dengan anggapan Pak Amin?
kalau itu menurut bang surya
Pak Amin ya sekalian saja begitu.
karena bertempatan dengan disidang di perisai
Bagaimana dengan tadi kata Bang Rasman?
Atau anggapan publik yang lain misalnya.
Menganggap bahwa ini mengalihkan isu saja.
Dari isu yang sebenarnya.
Mengenai isu hoax Ratna Sarumpait.
Nanti dijawab oleh Bang Surya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Tadi terhenti dengan saya tanya ke Bang Surya.
Mengenai setelah Pak Amin.
Menyatakan pernyataan tadi.
yang cukup menjadi sorotan
Mengenai pemeriksaan KPK.
Hingga pencopotan Pak Tito Karnavian.
Menurut Bang Rasman tadi.
Atau mungkin teman teman dari TKN Jokowi Maruf.
Ini bisa jadi.
Akan jadi masalah yang baru.
Kegaduhan yang baru begitu.
Tadi juga kita sempat membahas.
Setelah ini apa?
Apa yang akan dilakukan oleh
Pak Amin Rais sebenarnya?
Pak Amin itu.
Tadi malam bahwa.
Mudah-mudahan besok itu.
Selesai jam 1 apa setengah 2.
Jadi kalau kira-kira dari
Kalau kita ke KPK.
Mungkin masih sempat.
Jumpa pers KPK.
Kemudian ketemu pimpinan KPK.
Dan mendorong agar proses.
Yang ada di KPK.
Yang sudah terpublish itu.
Lembaga yang subordinat.
Ordinary gitu kan.
Diciptakan pada saat pasca.
Reformasi kan gitu kan.
Hal-hal yang sudah.
Menjadi apa namanya?
Terhadap banyak kasus itu.
Harus segera selesai gitu kan.
Nah, apalagi kan.
Kalau tadi Bang Rasman bilang.
Apa ini untuk.
Sekarang perhatian ini.
Juga banyak beralih-alih kan.
beralih alih itu gimana
Beralih-alih begini misalnya.
Kalau tadi cerita.
Saya baca di berita.
Tidak ada penjarahan.
2 hari kemudian.
sembilan puluh satu orang tetapkan tersangka
Dan itu sudah menjadi.
Berita internasional juga.
Pecahin kaca gedung.
Mall apa.
Toko dan sebagainya kan.
Di satu sisi juga.
Bank yang dibawa.
Triliun gitu kan.
Impor juga kan.
Yang sempat ribut.
jadi banyak sebenarnya
IMF World Bank juga yang menghabiskan dana hampir 1 triliun juga, yang di satu sisi kita lagi.
Bahkan informasi kami terima.
Dari Lombok juga.
Yang misalnya 15 juta.
Untuk bertahanan sementara.
tapi kalau yang pak amin ini bukan
Dari isu utama.
Bahwa Pak Amin terseret.
Kasus hoax Ratna Sarumpait.
Sebagai warga negara yang baik.
Direkam oleh penyidik gitu kan, yang dia tahu.
Dia menghadiri juga.
Press conference bersama Pak Prabowo.
Tidak bagus gitu.
Bicara tentang bagaimana.
Perbaikan bangsa ini.
Perbaiki ekonomi kita ini.
Menjadi bangsa yang berdaulat mandiri.
Yang adil dan makmur kan begitu. Nah, kalau hanya menggoreng hal yang begini nih.
Sangat lucu gitu.
Apalagi orangnya sudah.
Dia meminta maaf.
Dan dia mengaku.
Dia berbohong kan.
Dan kami dapat informasi juga.
Ibu Ratna ini sepertinya sakit.
Karena banyak obat.
Banyak alat yang.
Menurut kami ya.
Perlu juga orang ini.
Sahabat kita itu tuh.
jadi diperiksa gitu kan
bang rasman ada tanggapan tidak
Bernama Ratna Sarumpait.
Kemudian dia bercerita.
Dia dianiaya oleh tiga orang.
Mereka itu bertemu dengan.
Ratna ini bertemu dengan Pak Amin.
Bertemu dengan Pak Prabowo.
Bertemu dengan Fadli Zon.
Orang secerdas Pak Amin.
Sehebatnya Pak Prabowo.
Tidak bisa membedakan.
Wajah orang yang dipukul.
Atau traumatik yang dia miliki.
Beliau minta tadi.
Untuk dibawa ke psikiater.
Kalau menurut saya.
Dan kalau tidak ada visum.
Maka menurut saya.
Dengan alasan takut.
Kalau Ratna Sarumpait.
Sejak dari Orde Baru.
Sampai hari ini.
Dia nggak pernah takut dengan pemerintah.
Kita bareng terus dengan dia kok gitu.
Nah, yang jadi persoalan sekarang.
Kenapa ini langsung serta merta diterima?
Bulat-bulat informasi ini.
Oleh Pak Prabowo dan Pak Amin Rais. Itu yang
Dan motif ini.
Dan motif ini.
Akan digunakan secara politik.
Dalam tanda kutip dugaan kami.
Akan digunakan secara politik.
Agar rakyat melihat.
Bahwa ada penzoliman.
Oleh pemerintah terhadap rakyatnya.
Dan pemerintah memang.
Tidak ingin melindungi rakyatnya.
Kemudian orang yang seharusnya.
Dijaga marwah dan harkat martabat warga negara.
Itu dibiarkan begitu saja.
Dan ini akan ada momentum politik.
Yang akan diterima.
Yang akan didapatkan.
Dari kubu Pak Prabowo Sandi.
Ini yang kami lihat gitu loh.
Tetapi pada fakta berikutnya.
Ketika itu kita sampaikan.
Maka muncul lagi.
Pernyataan dari Pak Selamet Ma'arif.
Yang mengatakan bahwa mereka.
Akan mengawal Pak Amin Rais.
Datang untuk diperiksa.
Padahal ini dalam status saksi.
Hanya untuk klarifikasi.
Dengan catatan bahwa mereka.
Takutan ini nanti dijadikan kriminalisasi.
Dan dapat dibuktikan hari ini.
Bahwa Pak Amin memuji Polri.
Ini satu prestasi yang luar biasa.
Bahwa apa yang disampaikan Pak Amin itu.
Adalah sebuah hal.
yang justru sangat baik dilakukan oleh pemerintah
Oke, ketika Pak Amin sudah mengatakan tadi.
Mungkin ini membawa serta apa?
Sebuah koran begitu ya.
Atau mungkin sebuah liputan.
Mengenai dugaan korupsi KPK.
Dan meminta Pak Tito untuk mundur.
Setelah ucapan itu sebaiknya Pak Amin.
Menurut Anda harus bagaimana?
Pak Amin harus membuktikan.
Pak Amin Rais harus membuktikan kata-katanya.
Bahwa beliau mengatakan.
Ini ada kaitannya dengan.
Rangkaian peristiwa kejahatan hukum.
Apalagi ada dugaan tindak pidana korupsi di KPK.
Yang melibatkan Pak Tito Karnavian.
Beliau mengatakan dicopot itu.
Dengan mengatakan banyak Polri yang bersih.
Artinya bahwa dianggap oleh.
Diduga bahwa Pak Tito ini kotor.
Artinya harus diganti.
Kenapa? Karena ada masalah tindak pidana korupsi.
Nah, dia akan mengatakan.
Tadi beliau sampaikan kalau ada waktu.
Mungkin mereka akan ke KPK.
Itu langkah yang tepat sebenarnya.
Menurut saya.
Pak Amin kemarin ingin menyelesaikan.
Persoalan tubuh Polri.
Tidak mesti menunggu dia dipanggil oleh polisi.
Datang aja beliau ke sana.
Karena beliau dikenal kok di bangsa ini.
Apa yang nggak diucapkan Pak Amin?
Sejak dulu sampai sekarang.
Pak Amin itu pemberani.
Dan kita ikut di dalam.
Kedatangan orang-orang yang datang.
Ke Polda tadi.
Kemudian Pak Amin menggebu-gebu.
Di luar sebelum di BAP.
Setelah keluar di BAP.
Pernyataannya sangat soft.
Dan ini menurut saya.
Potret di awal dengan potret di akhir.
Nah, ini beda, Bung.
Nah, oleh karena itu.
Jadi Bang Rasman berharap sebenarnya.
Pak Amin juga ketika keluar nggak soft lagi.
Harus secara jujur mengatakan.
Bahwa saya di awal tadi menilai keliru.
Ternyata di dalam orangnya sangat santun sekali.
Karena beliau ikut mendampingi.
Nah, yang kedua.
Tidak bisa tidak, Pak Amin harus membuktikan.
Harus mendorong habis.
Harus mempunyai alat-alat bukti yang kuat.
yang mengenai pak tito ini ya
Pak Tito Karnavian.
Karena beliau mengatakan.
Masih banyak polisi-polisi yang bersih.
Nah, ini kan pertanyaan besar.
Dan ini sudah direspon oleh Pak Tito.
Saya dapat informasi.
Oleh karena itu.
Ini harus bisa diselesaikan lagi.
Dan ini mengembang.
Nah, masalah ada IMF.
Masalah ada di Palu.
Masalah ada di Lombok dan lain sebagainya.
Itu memang konstelasi negara.
Dan ini tanggung jawab kita bersama.
Nah, tetapi menurut saya.
Kalau memang Pak Amin menganggap ini biasa saja.
Kenapa mesti rame-rame?
Cukup. Kalau saya Pak Amin dengan nama besar saya.
Dia itu luar biasa loh.
Reformasi, iya kan?
atau mungkin bang suri tadi tidak memberikan informasi
Kali atau nggak perlu dikawal atau gimana?
Atau justru juga mendukung sebenarnya pengawalan Pak Amin tadi?
Pengawalan dari mana?
Ya itu kita nggak bisa menolak orang mau ini.
Kalau misalnya saya nih ya.
Saya misalnya melaporkan Pak Presiden.
Atau melaporkan timnya Pak Presiden.
Ya kan salah satunya.
Tentu karena yang saya laporkan mungkin tokoh yang punya nama besar ya kan.
Apalagi yang dilakukan misalnya capres atau cawapresnya.
Saya kira juga empati atau dorongan moral dari itu.
Akan datang dengan sendirinya ya?
Ya gitu kan.
Bang Surya, terakhir deh.
Kalau tadi Bang Rasman sudah katakan.
Ini nggak bisa berhenti sampai di sini pernyataan Pak Amin Rais.
Karena akan menjadi besar setelah ini kira kira begitu.
Pertanggung jawabannya akan bagaimana besok besoknya?
Yang pasti dalam beberapa hari ke depan ya tentu kan.
Sebagaimana saya sampaikan tadi.
Harusnya kan hari ini kalau selesai jam 1.30.
Paling nggak sempat waktu ke KPK.
Untuk jumpa pers KPK.
Ketemu dengan KPK.
Menyatakan sikap bahwa tolong yang berita ini apa segalanya.
Termasuk yang dari juga mantan wakil.
oke nggak sempat untuk hari ini
Tapi yang didorong itu bukan hanya itu aja.
Semuanya juga dibuka gitu kan.
karena banyaknya mengendap gitu kan
Jadi ada rencana mau ke KPK nanti?
Contoh misalnya ada temuan BPK.
Ya, kerugian negara sekian sekian.
Tapi di KPK juga melempem gitu kan.
Jadi KPK ini memang betul-betul harusnya bekerjanya.
Apa, kasus-kasus besar gitu kan.
Yang ecek-ecek boleh gitu kan.
Tapi jangan ecek-ecek yang prioritas gitu.
Yang 100 juta tangkap tangan misalnya gitu kan.
Itu boleh dilakukan.
Tapi yang prioritas utama itu mengembalikan kerugian negara.
Dan menangkap garong-garong yang besar-besar yang triwulan ini.
Termasuk misalnya kalau ada 14 triliun nih dibobol ini.
Itu KPK juga harus turun tangan tuh.
Bagaimana bisa keluar itu barang 14 triliun?
PPATK di mana.
Semuanya kan begitu.
jadi kapan pak amin kira kira akan melaporkan ini
Atau memfollow up lagi, Bang Surya?
Belum tahu ya.
Jelas kita hari ini sudah alhamdulillah selesai kan Pak Amin.
Sebagaimana beliau sampaikan bahwa saya dengan senang hati akan memenuhi panggilan hukum.
Untuk kewajiban memperjelas.
Dan hari ini beliau menjelaskan apa adanya.
Kita tunggu nanti seperti apa Bang Surya.
Apa namanya, kelanjutan dari ini ya, Bang Rasman.
Karena tentu ini sudah menjadi isu publik saat ini.
Saya hanya titip satu kata.
Singkat saja, Bang.
Siapa yang menyatakan.
Siapa yang mendalilkan?
Maka dia yang membuktikan.
Nanti kita tunggu bersama seperti apa kelanjutannya.
terima kasih banyak bang surya
Terima kasih Bang Rasman sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Di negara yang berlandaskan hukum seperti di Indonesia,
Wajar saja jika proses hukum menjadi media agar sebuah kasus menjadi terang benderang.
Namun di sisi yang lain, di zaman yang serba menuntut transparansi ini,
Kinerja pelayanan publik termasuk penegakan hukum harus akuntabel alias bisa dipertanggungjawabkan.
Prime News akan segera kembali sesaat.